Kobaran api dengan cepatnya membesar dan menyebar langsung ke dua unit rumah milik warga di Jalan Tamalate 9, Kecamatan Rappocini, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Kamis malam.
Pihak pemadam kebakaran Kota Makassar menurunkan belasan armada.
Setelah kurang lebih setengah jam lamanya, petugas yang dibantu oleh warga sekitar dengan alat seadanya pun dapat memadamkan kobaran api tersebut.
Menurut Danton 4 Damkar Makassar, Rahman, selain membakar dua unit rumah warga, sebuah sepeda motor yang terparkir pun turut terbakar dalam peristiwa ini.
Yang terbakar itu ada dua petak rumah dan satu kendaraan roda dua.
Berapa lama tadi proses pemadaman, Pak?
Proses pemadaman itu sekitar kurang lebih 30 menit, ya setengah jam lah.
Kanit Reskrim Polsek Rappocini, Ibtu Sugiman membenarkan kebakaran ini.
Diduga terjadi akibat para bocah bermain korek api hingga akhirnya membakar tumpukan sampah yang kemudian menyebar ke sebuah sepeda motor.
Main sama temannya, main korek api dekat sampah.
Jadi percikan api itu.
Menyambar ke bensin yang ada di motor sekitar TKP.
Dari kejadian itu, apakah mereka ada yang terluka?
Untuk sementara tidak ada.
Hingga kini, pihak Polsek Rappocini masih terus menyelidiki penyebab kebakaran tersebut.
Anggota Polsek Rappocini juga telah memeriksa para bocah yang disebut bermain api di sekitar TKP.
Reinhard Soplantila, kontributor Kota Makassar, Sulawesi Selatan.